Semua kita bisa tanggungjawabkan.
Dalam kapasitas sebagai Menteri ATR BPN tentunya.
Loh, bukannya dulu AHY Demokrat mengkritisi IKN?
Kenapa sekarang mengatakan harus menyesuaikan IKN?
Saya mengatakan, tolong dicek dengan baik.
Kami menyampaikan kritik dengan tujuan yang baik.
Ketika itu dalam masa pandemi misalnya.
Penyelamatan jiwa masyarakat sekaligus penyelamatan ekonomi rakyat.
Tapi ketika situasinya sudah membaik.
Ekonomi kita sudah bisa tumbuh dengan lebih baik lagi.
Ya jangan sampai tidak bisa sukses proyek besar itu.
Itu adalah bentuk bagaimana Demokrat itu.
Ketika di oposisi juga menjalankan tugasnya dengan baik.
Dalam pemerintahan, kita harus buktikan kita juga bisa bekerja dengan baik.
Itulah jiwa kesatria Demokrat.
Oposisi tapi rasa pemerintahan.
Enggak ada di ruangan ini, enggak ada di ruangan ini.
Nah, saya besok hari Senin mau rapat kerja dengan Komisi 2 DPR RI.
Jangan nanti Komisi 2 kita masih seperti kita di oposisi begitu.
Ya, bukan berarti menjadi tidak kritis.
Mempermalukan diri sendiri menjadi anggota-anggota DPR yang tidak kritis.
Tidak, tetapi ingat, kita ini sekarang fokusnya adalah bagaimana menyukseskan pemerintahan.
Sambil mempersiapkan lepas landasnya lagi pemerintahan berikutnya.
Dengan ini Demokrat punya peran strategis dalam proses transisi yang tidak mudah.
Dan tentunya butuh fokus dan kerja keras kita semuanya.
Katakanlah kita besar di parlemen tapi tidak kembali ke pemerintahan.
Kembali kita akan sulit untuk memperjuangkan aspirasi rakyat tadi.
Semua itu hanya bisa kita jalankan kalau kita kembali ke pemerintah nasional.
Kita telah memenangkan peperangan Pilpres.
Dan kita siapkan kemenangan pileg di masa-masa yang akan datang.
Saya senang banyak kader yang mengatakan.
Ketum jadi menteri, kami kena harumnya.
Artinya para kader menyambut dengan gembira.
Masuknya Demokrat ke dalam pemerintahan.
Ini juga sesuatu yang baik.
Saya juga ingin mohon doa restu dari semuanya.
Saya ingin menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Mudah-mudahan diberikan jalan yang baik.
Dan dengan demikian kita juga bisa benar-benar berperan di pemerintahan ke depannya.
Amin.